Emang Mbak berani?
Mau nyantet anaknya Bang Rakam?
Ini bisa nggak dimatiin?
Gara-gara si Titin nih duit gue abis.
Gue bingung mau jualan di mana.
Udah gak bisa jualan di situ lagi.
Sial banget nih hari.
Itu Mira, orang yang kita cari.
Lu buruan hadang dia.
Masa gue terus yang mikir?
Buruan, keburu kabur orangnya.
Ini ongkosnya ya, Bang.
Makasih.
Halo, Assalamualaikum, Mbah.
Iya, ini Najwa baru sampai di Kampung Rawa, Bah.
Ya udah kalau gitu Najwa belanjain dulu ya, Bah.
Usah teriak-teriak ngomongnya. Iya, kenapa?
Lu gak takut sama gua?
Gue ada perhitungan sama lu ya.
Lo gak ada hubungannya sama gue, ngapain bikin perhitungan sih?
Hah? Lu tipu dia kan?
Lu nipu dia, gue diutus sama dia supaya ketemu sama lo.
Gak usah ikut campur masalah orang lain.
Pergi. Pergi. Ini Najwa, Bang. Bang, bang siapa sih? Hah?
Cepetan.
Mau ke mana lu?
Lo denger kan apa yang temen gue bilang tadi?
Gue ingetin sekali lagi ya, lo jangan berani macem-macem.
Alexa tahu lagi kalau gue jual emas palsu.
Gue udah gak bisa.
Orang lagi nih kalau gini caranya.
mana ada tempat apa baru sama alisa
Sama Alexa.

Lo tau kan akibatnya kalau lo macem-macem di gue.
Ada orang yang lihat.
Aku bisa ibadah di sini.
Daripada kepikiran terus mau sholat.
Malah nggak khusyuk.
Seperti biasanya kalau ada.
Telepon cepat diangkat. Sedang.
Angkat. Enggak, Bang.
Tadi siang abang cuma pura-pura galak aja sama kamu.
Fokus saja sama tugas kamu di sana.
Fokus sama misi kamu di sana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Kiai ngangkat ya?
Problematika anak sekarang galau.
Bokap lu, tolong bantu saya dong.
Tahu aja kalau rumahnya Mbah Kabul yang terkenal.
Dukun paling terhebat.
Dari mana kenalnya?
Udah denger dari.
Au.
Ini langsung aja ya, Mbah ya.
Cuma satu orang.
Gampang kalau soal itu mah.
Mau pilih paket apa?
Paket yang pelan-pelan matinya.
Apa gua masih
Saya pilih paket yang bombastis.
Soalnya kalau misalnya dia masih hidup,
Nyawa saya terancam.
Kalah sama Abah kamu.
Emang Mbak berani?
Mau nyantet anaknya Bang Rakam?
Mana?
gak boleh mandi

rekam dahulu wang gan
Sampai sakit.
terima kasih t virginia
Nyelesain masalah gue.
Lagi ya? Au! Lo yang tadi siang bentak-bentak gue kan?
Anak buahnya Alexa kan?
Kenapa? Lo mau ngaduin gue sama dia lagi?
Lo gak tau?
Hidup gue itu udah menderita.
Pekerjaan gue udah gak ada.
Gue hampir diusir dari Kampung Golai.
Terus lo mau apa lagi?
Hah? Bunuh gue aja sekalian.
Semua pasti ada jalan keluar. Ya.
Tadi lo bentak-bentak gue.
Terus sekarang manggil Mbak.
Terus bilang ada jalan keluarnya.
Jangan sok pintar.
Mbak tenang dulu sekarang ya.
Apanya yang mau ditenangin?
Lo sama gue tuh sama.
Terus lo mau nyari jalan keluarnya?
Apa jalan keluarnya? Apa?
Bab mengenal agama.
Lo siapa sih sebenarnya?
Lo jangan macem-macem sama Alexa.
Kalau masih kurang.
Lo jangan berani macem-macem.